Barusan saya nanya ke Denny, Boris ke mana?
Kata Denny, dia nggak tahu.
Balik lagi ke jalur angkot.
Tasik, Tasik, Tasik.
Semarang, Semarang, Semarang.
Kita masih teman.
Kamu masih anak buah Bos Bubun?
Mungkin sudah enggak.
Sama seperti kamu.
Sudah dianggap nggak berguna.
Kamu masih dendam sama kejadian waktu itu?
Itu kesalahan saya.
Mencoba setia ke Bos Bubun.
Pergi dari terminal.
Di markas kita yang dulu.
Waktu kita terusir karena Kang Cecep datang ke terminal.
Boris pergi. Ke mana?
Saya tanya, dia nggak jawab.
Habis belanja mau ke mana?
Maksud aku habis belanja ada rencana mau pergi lagi.
Mau curhat ya?
Aku juga mau curhat ke Teteh.
Tapi paling nanti kalau udah beres masak.
Oke, kabarin aja.
Barusan saya nanya ke

Denny.
Berarti dia udah maafin kita.
Berkat kekuatan doa.
Boris nggak ada.
Kita punya markas.
Di markas orang-orang yang ngehajar Ajun.
Saya mah niatnya baik.
Kamu ada apa nelfon saya?
Saya mau ngasih tahu.
Tadi bidadari itu turun lagi ke bumi.
Dia udah gak marah lagi sama saya.
Dia tadi tersenyum.
Kenapa dia muncul pas saya nggak ada?
Rezeki orang itu beda-beda.
tahan cara patuh
Mau apa?
Kita lihat itu dulu beberapa menit.
Siapa tahu dapat inspirasi.
Biar hidup kita nggak kelabu.
Orang yang kita cari ada di tempat kita.
Kita sikat berempat.
Kita cari tambahan orang.
Biar nambah rame.
Jam segini kok baru datang?
Ada urusan keluarga.
Urusan keluarga melulu.
Nggak takut dimarahin Pak Junaidi?
Iya, makanya aku mau ketemu Pak Junaidi.
Mau lapor sama minta maaf.
Agus perlu bantuan.
Kok baru dateng?
Iya, aku mau ketemu Pak Junedi dulu.
Ada perkembangan apa?
Ewing mah gak usah diomongin.
Terus rencana berikutnya apa?
Nanti saya sama Teresa ke markas lagi.
Gak dapet dompet sama sekali.
Gak takut Saeb marah?
Kata Teresa, itu sengaja bagian dari rencana Teresa.
Sekarang kamu kerja seperti biasa.
Sampai nanti waktunya ketemu Saeb lagi.
Kenapa gak dipakai?
Dengar-dengar tadinya gedung ini mau dijual.
Tapi nggak ada beritanya lagi.
Terus ini bakal kita jadiin markas.
Berdirinya harus baris begini.
Tapi begini juga kan gak apa-apa.
Bukan cuma nggak apa-apa.
Tapi menurut saya.
Kalau begini lebih bagus.
Jangan lihat ke kamera.